Ya, terkait mengenai fatwa baru dari Majelis Ulama Indonesia ini, memang ini merupakan terkait hukum dan pedoman bermuamalah atau perlakuan di media sosial.
Fatwa ini mengatur banyak hal, mulai dari cara membuat posting media sosial hingga cara memverifikasi.
Berikut kami hadirkan sejumlah fatwa MUI tersebut yang mencantumkan beberapa hal yang diharamkan umat Islam di media sosial.
Yang pertama ialah kalau kita melihat bagaimana di sini ada poin pertama yang dituliskan ialah melakukan gibah, fitnah, namimah, dan penyebaran permusuhan.
Kalau kita ingin melihat hal ini, memang diharamkan melakukan gibah.
Gibah ini sendiri mungkin bisa dikatakan dengan bahasa umumnya itu ialah gosip.
Tidak hanya membicarakan keburukan orang lain, tetapi kebenaran juga ketika disampaikan di depan orang bersangkutan, kemudian orang tersebut tersinggung atau marah, itu juga termasuk di dalam ghibah.
Makanya mungkin dalam hal ini dilarang.
Karena melihat memang sepertinya sejumlah kasus terjadi di Indonesia dan juga panasnya media sosial membuat MUI merasa penting untuk mengeluarkan fatwa ini.
Selanjutnya ialah fitnah. Fitnah tentu saja menyatakan sesuatu yang belum tentu benar.
Namimah. Namimah ini mungkin bahasa lainnya ialah adu domba dan penyebaran permusuhan.
Selanjutnya ialah MUI juga mengharamkan bullying.
Nah, ini memang bullying ini akan mengakibatkan orang tersebut akan mengalami berkurang seperti itu ya.
Derajatnya di muka umum mungkin dengan berbagai ucapan, baik itu ujaran kebencian.
Hate speech, serta permusuhan atas dasar SARA.
Nah, ini yang diharamkan.
Selanjutnya ialah menyebarkan hoax serta juga informasi bohong meskipun dengan tujuan baik.
Mungkin kalau kita bisa mengkaitkan sedikit, ini menyebarkan berita atau informasi bohong dengan tujuan yang baik.
Misalnya, menyebarkan informasi tentang kematian orang yang masih hidup.
Itu merupakan informasi bohong dan kalau kita lihat memang ini menjadi poin yang dinyatakan oleh MUI.
Menyebarkan informasi tersebut dengan tujuan yang baik.
Terkadang juga bisa menimbulkan keresahan sendiri di masyarakat atau perselisihan sendiri di media sosial.
Yang mengakibatkan kemudian berimbas kepada dunia nyata.
Dan selanjutnya kita lihat lagi poin berikutnya ialah menyebarkan materi pornografi, kemaksiatan dan segala hal yang dilarang secara syar'i.
Selanjutnya menyebarkan konten yang benar tetapi tidak sesuai tempat atau waktunya.
Walaupun memang poin ini sepertinya masih menjadi pertanyaan juga bagi sebagian orang.
Ialah seperti apa sebenarnya hal yang.
Poin di sini, menyebarkan konten yang benar tetapi tidak sesuai tempat dan waktunya.
Walaupun kita juga sempat menyimak bagaimana Asrorun Ni'am Sholeh sempat menyatakan bahwa
Memang salah satu yang dimaksud di sini ialah seperti pada panasnya pemilihan kepala daerah.
Yang menyebabkan terkadang itu menjadi celah tersendiri bagi masing-masing pendukung ini untuk menyebarkan berita-berita tertentu ataupun data-data tertentu.
Walaupun benar, tetapi karena kondisinya memang masih panas sehingga dapat menyebabkan kemudoratan seperti itu.
Selanjutnya kita lihat lagi.
Ada poin lagi yang diharamkan di dalam fatwa ini. Yang
Yang selanjutnya ialah memproduksi, menyebarkan, ataupun konten dan informasi tidak benar kepada masyarakat.
Yang benar dengan tujuan baik tapi bisa menimbulkan keresahan saja diharamkan, tidak dibolehkan, apalagi yang tidak benar seperti itu.
Selanjutnya ialah mencari-cari informasi tentang aib, gosip, kejelekan orang lain atau kelompok.
Ini juga diharamkan yang tidak kecuali untuk kepentingan yang dibenarkan secara syar'i. Ini merupakan poin-poin yang ditetapkan.
Oleh fatwa MUI di dalam bersosial media ini.
Kalau kita berbicara mengenai media sosial, memang merupakan hal baru bagi masyarakat Indonesia.
Namun, caci maki saling hujat menggunakan media sosial baru-baru ini semakin marak terjadi.
Dan bersama dengan pemerintah, Majelis Ulama Indonesia pun ingin mengajak seluruh elemen bangsa untuk tidak lagi menebar kebencian atau permusuhan melalui media sosial.
Saya kira ini dia poin yang ingin disampaikan melalui fatwa MUI tersebut.